Upaya pelemahan terhadap KPK sepertinya tidak akan pernah redup.
Setelah masih berkembangnya upaya sosialisasi rencana revisi Undang-Undang KPK oleh DPR.
Yang diduga berisi pasal-pasal yang melemahkan KPK.
Kini upaya pelemahan tersebut seperti samar tercantum.
Dalam poin nota kesepahaman yang kembali ditandatangani antara Polri, Kejaksaan Agung, dan KPK.
Salah satu poin yang menjadi sorotan adalah izin atau pemberitahuan penggeledahan.
Izin dan koordinasi jika salah satu pihak melakukan pemanggilan anggota lembaga lainnya.
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Emerson Yunto,
Pegiat anti korupsi dari Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Selamat malam, Bang Emerson.
Kemudian ada Oce Madril, peneliti Pusat Kajian Anti Korupsi Pukat UGM.
Yang bergabung melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Oce.
Selamat malam, Mas Indra.
Siap Bang Oce, oke.
Bang Emerson terlebih dahulu.
Ini nota kesepahaman ini bisa menjadi kabar gembira.
Ataukah kabar yang membuat deg degan lagi?
Pasti deg-degan, khawatir, kemudian juga memunculkan keraguan soal independensi KPK ya.
Kalau bicara soal nota kesepahaman ini kan sebenarnya di 2012 sudah pernah dibuat tuh.
Tiga lembaga, KPK, Kejaksaan, Kepolisian.
Soal optimalisasi pemberantasan korupsi tiga lembaga ini.
Ada proses saling bantu dan sebagainya.
Nah, cuma memang yang dikhawatirkan di kita ada beberapa poin yang sangat krusial.
Tadi sudah disampaikan oleh Indra soal pemeriksaan itu bisa didampingi oleh penasihat hukum.
Ataupun oleh tim hukum dari institusi yang bersangkutan.
Pemanggilan, penggeledahan, penyitaan memasuki itu harus pemberitahuan paling tidak.
Dengan atasan atau institusi asal.
Kenapa poin-poin itu harus disebut mengkhawatirkan?
Ini sangat mungkin bisa mereduksi upaya-upaya KPK menangani atau mengatasi.
Menyelesaikan persoalan korupsi di internal kepolisian atau kejaksaan.
Di beberapa kasus kita masih ingat kasus simulator.
Waktu itu ketika datang ada upaya untuk menghalang-halangi.
Jadi karena tidak ada pemberitahuan sebelumnya.
Di beberapa kasus yang lain, misalnya kasus Nur Hadi.
Pemeriksaan terhadap Juda Nurhadi yang notabene adalah anggota Polri itu begitu lambat.
Dan kemudian karena mungkin ada koordinasi.
Akhirnya ada upaya misalnya tidak berupaya.
Kita menangkapnya tidak kooperatif gitu ya dari pihak ajudan tersebut.
Atau saya nggak tahu orang-orang di lingkungan Polri untuk membuka jalan bagi KPK melakukan pemeriksaan terhadap anggota Polri.
Bahkan sebelum diperiksa ditugaskan ke Poso.
Nah, ini kan menjadi menarik. Nah.
Kalau prosesnya adalah proses pemberitahuan.
Itu kan menjadi pertanyaan adalah kalau pemberitahuan diajukan.
Tapi nggak diizinkan, itu seperti apa?
Apakah proses bisa dilakukan?
Atau karena di MOU juga nampaknya tidak terlalu tegas.
Bisa jadi tidak alasan pemberitahuan, tapi kami belum menerima ini pemberitahuannya.
Betul, jadi kan pertanyaannya tadi beralasan saya sudah mengeluarkan pemberitahuan.
Kan di sini juga tidak membuka kemungkinan apakah pemberitahuan itu harus tulisan atau tertulis.
Jadi kalau misalnya tertulis dia bilang kalau memang tertulis, kita khawatir ada proses jenjang agak panjang tuh.
Misalnya kalau melakukan pemeriksaan harus izin Kapolri.
Birokratis dan sebagainya, itu mau melakukan proses penggeledahan dan ketahuan bocor.
Ya ada proses-proses itu dong, proses-proses upaya mengalihkan barang bukti. Dan.
Jadi penegakan hukum terutama pemberantasan korupsi ini yang diutamakan adalah gerak cepat.
Itu menjadi terhambat.
Jadi gerak lambat.
Gerak lambat ya.
Ya, karena memang.
Sehingga menjadi celah untuk.
Karena ada proses-proses pemberitahuan.
Ini kan sebenarnya agak mirip-mirip seperti ketika KPK gitu sedang dicoba oleh DPR.
Upaya untuk melakukan proses penyadapan harus izin dewan pengawas.
di revisi undang undang kpk
Direvisi undang-undang KPK.
Jadi bagaimana mungkin misalnya KPK bergerak cepat mengamankan barang bukti, melakukan proses penyadapan kalau informasi sudah bocor.
Proses-proses itu nampaknya nggak akan mungkin bisa selesai gitu.
Kalau ada kayak semacam sekat-sekat, rambu-rambu yang sebenarnya bisa menghalangi KPK.
Nah, ini yang kita lihat di MOU gitu.
Jadi kalau semangatnya ya kita menganggap ada semangat positif, ada semangat negatif.
Di MOU gitu ya.
Kalau di MUI yang positif barangkali mungkin KPK agak khawatir dengan kasus cicak buaya jilid yang kesekian.
Dan kemudian yang kedua, barangkali KPK butuh rasa aman.
Karena di beberapa kasus ada laporan-laporan balik tuh.
Terhadap KPK oleh aktor aktor atau pihak pihak yang disebut dalam beberapa kasus skandal korupsi besar.
Yang ditangani oleh KPK.
Itu mungkin satu yang positif.
Tapi yang negatif jangan sampai gara gara MOU ini upaya atau semangat memberantas korupsi di internal penegak hukum.
Jadi kesan yang muncul gini, ya udah lo boleh nanganin kasus apa aja asal jangan di institusi penegak hukum.
Mungkin bahasanya seperti itu.
Nah, kita melihat gejala-gejala kayaknya seperti itu tuh, Bos.
Jadi alasan-alasan bahwa untuk menghindari konflik dan sebagainya perlu ada pemberitahuan.
Nah, padahal ya tadi kalau institusi asalnya dan kemudian pimpinan institusi penegak hukum punya komitmen yang kuat dalam hal pemberantasan korupsi, mungkin izin itu akan cepat.
Tapi kalau tidak, ya mungkin akan diulur-ulur.
Saya tidak terima.
Ada proses-proses bargaining.
Itu yang juga memunculkan soal khawatir soal intervensi.
Persoalan juga independensi.
Nah, ini yang harus juga diwaspadai di MOU ini.
Dan kemudian juga kalau kita perhatikan gitu, saya buka lagi MOU tahun 2012.
Nampaknya ada perluasan gitu ya.
Kalau zaman, sorry, di tahun 2020.
mou ini pernah ditangani dua ribu dua belas

Jadi saya menduga bahwa ini ada perbaikan yang kedua gitu dari MOU itu.
Jadi kalau dulu di pasal 13 itu menyebutkan dalam hal tersangka diduga melakukan tindak pidana adalah anggota salah satu pihak, maka pihak yang melakukan penyidikan memberitahukan kepada pihak lain yang anggotanya menjadi tersangka.
Waktu itu agak lebih maju tersangka gitu.
Kalau sekarang mau melakukan pemeriksaan, penggeledahan, pemanggilan, memasuki ruangan.
Maksudnya perbaikan ini perbaikan bagi yang punya kepentingan.
Perbaikan mempunyai kepentingan. Jadi.
Bukan dalam hal pemberantasan korupsinya?
Yang kita lihat justru kalau bicara soal pemberantasan korupsi di institusi penegak hukum, dalam hal ini polisi jaksa, kita melihat ada perlambatan.
Perlambatan justru ya.
Baik, kita lihat tanggapan Bang Oce Madril.
Bang Oce, tapi kalau dilihat dari pernyataan yang muncul setelah nota kesepahaman ini kan tidak ada wajah-wajah pimpinan di situ, salah satunya termasuk pimpinan KPK juga yang terlihat murung kan.
Artinya semuanya happy begitu.
Karena semangat yang disampaikan adalah soal sinergi, koordinasi masyarakat, sehingga melihatnya seperti bahwa oh ini semakin baik nih lembaga penegak hukum bisa sinergi dan koordinasi sehingga pemberantasan korupsi tentu saja akan semakin cepat jalannya.
Kalau Anda sendiri melihat bagaimana?
Ya, semangatnya menurut saya patut kita berikan apresiasi ya di awal ya, bahwasannya MOU antara ketiga institusi itu ingin.
bahwasannya mou antara ketiga institusi itu ingin menjelaskan

bahwasannya mou antara ketiga institusi itu ingin menjelaskan
Supervisi dan.
bahwasannya mou antara ketiga institusi itu ingin menjelaskan
bahwasannya mou antara ketiga institusi itu ingin menjelaskan
Disampaikan oleh Bang Eson misalnya.
bahwasannya mou antara ketiga institusi itu ingin menjelaskan
bahwasannya mou antara ketiga institusi itu ingin menjelaskan
bahwasannya mou antara ketiga institusi itu ingin menjelaskan
bahwasannya mou antara ketiga institusi itu ingin menjelaskan
Ini poin-poin positif.
Cuma lagi-lagi ini persoalannya.
Tentu MOU itu.
Bisa menjadi sebuah dokumen.
Yang bisa mereduksi.
Ya, naskah kesepakatan.
Antara ketiga belah pihak itu berpotensi.
Mereduksi peraturan perundang-undangan.
Terutama peraturan perundang-undangan.
Bisa mereduksi kewenangan KPK.
Dan bahkan ada poin-poin.
Di dalam MOU yang itu.
Menurut saya justru melanggar undang-undang.
Seperti apa misalnya?
Di Undang-Undang KPK itu kan jelas.
Memberikan mandat kepada KPK.
Untuk melakukan pengusutan.
Kasus korupsi yang dilakukan.
Oleh aparat penegak hukum ya.
Kemudian di pasal 11 itu.
Kalau kemudian dalam melakukan tugas.
Utama itu KPK kemudian.
Harus berkoordinasi lebih lanjut.
Harus minta izin dan seterusnya.
Tentu ini akan berpotensi melanggar.
Kewenangan dari KPK.
Di mana KPK itu memang dituntut untuk masuk ke situ.
Ke wilayah itu begitu.
Itu sejarah dibentuk KPK di situ.
Jadi makanya muncul pasal 11.
Jadi bagaimana mungkin kemudian.
Minta izin terlebih dahulu.
Atau dalam tanda kutip harus memberitahu terlebih dahulu.
Atau bahkan menyita penggeledahan.
Oh, itu ada kemungkinan.
Melanggar ataupun bertentangan dengan undang undang KPK sendiri ya?
Oh iya, justru begitu.
Jadi saya juga heran kenapa kemudian.
Jauh lebih serius dong berarti ini.
Ketua KPK kemudian menandatangani MOU itu.
Kalau benar ya.
Saya bacanya hanya dari dokumen.
Yang dipublikasi di detik.com ya. Saya
Kalau itu adalah dokumen yang persis sama isinya.
Misalnya di pasal 10 saya tunjukkan.
Bahwa di pasal 10 MOU.
Itu mengatakan bahwa.
Kalau ada perubahan peraturan undang-undangan.
Maka.
Perubahan peraturan perundang-undangan itu.
Tidak merubah kesepakatan MOU.
Nota kesepahaman, ya.
Ini kan jelas ada.
Intensi untuk melanggar.
Undang-undang di pasal 10 itu.
Jadi bagaimana ceritanya?
Lembaga penegak hukum membuat MOU.
Dengan sebuah niat, intensi bahwa.
Mereka akan melanggar.
Ini kan tidak pas menurut saya ya.
Ada beberapa pasal 10.
Itu tidak pas menurut saya.
Pemanggilan, kemudian penyitaan.
Penggeledahan itu jelas.
Itu menambah prosedur baru.
Yang akan menghambat kerja KPK.
Nah, di situlah poin.
Kenapa? Beberapa poin tadi saya anggap.
Itu bisa mereduksi peraturan perundang-undangan KPK.
Karena dia menambah satu prosedur.
Yang itu bahkan itu pun tidak ada.
Di Undang-Undang KPK gitu loh.
Ikut tanda tangan di dalam.
Ini perlu penjelasan juga dari KPK.
Dari pimpinan KPK ya. Karena.
Kalau Anda lihat tadi sebenarnya pimpinan KPK juga.
Happy saja atau sebenarnya hanya ikut saja?
Tanda tangan, tertekan atau bagaimana Anda melihatnya?
Saya tidak dalam posisi menganalisis.
Wajah pimpinan KPK.
Tapi menurut saya isi yang ada di dalam.
Wajah MOU ini adalah wajah yang suram.
Menurut saya, suram bagi pemberantasan. Wajah yang suram.
Justru begini, Mas Indra.
Boleh jadi MOU itu harapannya.
Mengatasi persoalan persoalan koordinasi.
Di tiga lembaga.
Justru saya berpikir sebaliknya.
Boleh jadi MOU malah menjadi sumber konflik.
Menjadi sumber konflik baru.
Apa yang dimaksud dengan pemberitahuan?
Bagaimana kalau kemudian.
Ada sebuah perkara dan kemudian KPK.
Melakukan penggeledahan di sebuah kantor.
Katakanlah kantor penegak hukum.
Di daerah dan kemudian KPK.
Dianggap tidak cukup memberitahukan.
Seperti mana proses.
MOU bisa menjadi sumber konflik.
Baru KPK bisa dianggap melanggar MOU.
Dan itu bisa menjadi.
Sumber konflik baru antara.
KPK dengan polisi.
Atau dengan institusi lain gitu.
Oke, saya akan coba bacakan tadi yang sempat.
Bang Oce Madril ya, dari salah satu.
Pasal yang ada dalam MOU.
Kami mengambilnya ini dari detik.com.
Pasal 10 dari MOU itu.
Menyebutkan bahwa apabila terdapat.
Suatu ketentuan dalam nota kesepahaman ini.
Yang berubah karena peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Setelah ditandatanganinya nota kesepahaman.
Maka perubahan tersebut tidak membatalkan.
Ketentuan-ketentuan lainnya dalam nota kesepahaman ini.
Dan ketentuan lainnya dalam nota kesepahaman ini.
Itu mungkin yang dimaksud ya.
Baik, itu kalau kita lihat juga sekarang pasal yang cukup.
Begitu akhir-akhir ini, bukan akhir-akhir ini baru saja tantangan.
Tapi menjadi pembicaraan cukup.
Santer begitu saat ini.
Karena memang ada 15 pasal dalam nota kesepahaman tersebut.
Di mana masing-masing pasal terdiri dari beberapa.
Saya akan ke pasal 3 nanti.

Saya akan sampaikan poin-poinnya setelah jeda berikut.
Kita akan ulas kembali bersama Bung Emerson Yunto dan juga Oce Madril.
Baik, kalau kita lihat memang MOU ini ditandatangani pertama kali di tahun 2000.
Kita ingat Pak, mungkin saat itu terjadi, sudah sering kali terjadi ketegangan.
Antara lembaga penegak hukum, terutama dalam hal ini adalah antara Polri dan KPK.
Kita sempat dengar kasus cicak buaya.
Saya akan coba tunjukkan kepada Anda.
Beberapa hal yang pernah dialami oleh KPK.
Ini adalah soal kasus.
ini adalah soal kasus buaya
Di mana Antasari Azhar yang saat itu sedang.
Banyak sekali juga.
Menangani kasus korupsi.
Tapi kita coba fokus ke cicak buaya.
KPK dituduh melakukan penyadapan terhadap telepon seluler.
Saat itu Susno Duaji merupakan kabar reskrim ya.
Kabar Eskrim Polri.
Waktu itu menjadi kasus besar.
Yang dikenal dengan cicak buaya.
Pernah ada wakil ketua KPK.
Sistem penyadapan yang KPK lakukan adalah.
Kemudian pimpinan KPK.
Chandra Hamzah dan Bibit Samad Rianto ditangkap.
Mereka ditahan dan dianggap.
Mempersulit jalannya pemeriksaan.
Tapi juga yang pernah muncul juga.
Adalah kasus simulator SIM ya.
Ketika KPK mencoba menggeledah.
Tempat yang menjadi.
Direktorat Lalu Lintas.
Direktur Lalu Lintas.
Penyidiknya bisa masuk.
Tapi ditahan nggak bisa keluar.
MOU dikait-kaitkan oleh pihak kepolisian.
Pihak kepolisian menyatakan di MOU.
Yang 2012 menyatakan.
Kalau institusi itu lebih dulu menangani.
Kasus korupsi, maka yang terlambat.
Itu yang mengikuti.
Nah, waktu itu mereka berdalih.
Bahwa sebenarnya gua duluan nih, bro.
Kemudian MOU itu menjadi polemik di.
Sebenarnya juga mendorong.
Ada proses revisi terhadap MOU ini.
Karena itu tidak menguntungkan bagi upaya pemberantasan korupsi.
Nah, cuma sayang dalam perjalanan waktu.
Nggak kedengeran nasibnya.
Tiba-tiba muncul di 2017 ini.
Dengan sejumlah kata-kata yang ajaib.
Itu tadi tuh penyitaan.
Harus pemberitahuan dan sebagainya.
Tadi betul dikatakan Bang Oce bahwa.
Ada indikasi ini.
Menempatkan MOU lebih tinggi.
Di undang-undang sendiri kan jelas menyebutkan bahwa dalam kondisi.
Tertentu. Penyitaan penggeledahan itu.
Itu tidak perlu.
Artinya dengan kondisi yang sangat mendesak.
Tapi kalau bahasanya tadi pemberitahuan bagaimana?
Nah, pemberitahuan kan ya tadi.
Lagi-lagi tadi ketika ada proses.
Atau pemberitahuan tadi.
Si petugas yang sedang diperiksa.
Itu akan menyatakan.
Dalih mana pemberitahuan yang sudah.
Dan itu nggak jelas juga apakah lewat.
Bisa lisan ataukah juga lewat.
Nah, ini yang sebenarnya bisa jadi apa?
Upaya-upaya justru memunculkan.
Reduksi antara dua institusi.
Cicak Buaya jilid kesekian.
Itu sangat mungkin terjadi.
Itu sangat mungkin terjadi.
Karena ya lagi-lagi tadi ketika.
Menjadi pemantik baru. Pemantik baru.
Karena ketika ingin melakukan proses pemeriksaan.
Dia akan selalu bertanya.
Baik penggeledahan, memasuki ruangan.
Penyitaan itu akan selalu bergesekan.
Dengan itu. Dan pertanyaannya adalah.
Lagi-lagi tadi, kalau pemberitahuan.
Itu tidak diberikan, itu seperti apa?
Atau yang berdalih.
Saya belum menerima pemberitahuannya.
Sangat sangat mungkin terjadi.
Besok balik lagi, barang sudah hilang.
Lagi-lagi mereduksi, menghambat.
Upaya pemberantasan korupsi yang dilakukan oleh.
Mungkin di internal oknum penegak hukum.
Itu nggak akan mungkin terjadi.
Apa harus ada izin.
Bicara soal pemberantasan korupsi kan.
KPK ada karena kebutuhan.
Kewenangan yang sangat luar biasa.
Luar biasa itu artinya juga memaknai bahwa.
Tidak ada keharusan-keharusan izin, pemberitahuan.
Sepanjang ada izin pemberitahuan dan sebagainya.
Pastinya akan menghambat.
Kerja-kerja pemberantasan korupsi.
Dan itu kita kembali lagi ke zaman.
Kemunduran begitu bagi pemberantasan korupsinya.
Bang Oce, tapi kalau yang disuarakan oleh.
DPR, beberapa anggota DPR.
Yang sempat diwawancarai oleh.
Tim liputan kami begitu di DPR RI.
Mengatakan bahwa ini sebenarnya adalah.
Untuk koordinasi yang bagus.
Juga ada bahasa, kalau bahasa Jawanya.
Mungkin Bang Oce di Jogja juga paham.
Kulonuwun begitu, menjaga etika lembaga.
Dan lain sebagainya.
Sehingga tidak terjadi lagi ketegangan.
Yang tidak produktif juga begitu.
Sebenarnya dinilai oleh sebagian orang.
Seperti yang terjadi ketika.
Atau mungkin ketegangan yang lain.
Antara KPK Polri ataupun KPK dengan
Kejaksaan misalnya seperti itu.
Nah, dalam pemberantasan korupsi.
Juga perlu menjadi perhatian khusus.
Lembaga lain. Kita pernah lihat.
Atau pernah ingat juga ketika KPK mencoba.
Menggeledah salah satu ruangan di gedung.
DPR RI satu salah satu wakil ketua.
Terlihat kepada penyidik yang tidak.
Mematuhi atau tidak mengerti.
Tentang etika dan aturan.
Yang berlaku untuk.
Penggeledahan di DPR?
Penegakan hukum dan seterusnya.
Sewajarnya saja ya bahwa.
Lembaga itu kan punya.
Landasan hukum untuk bergerak.
Jadi tidak perlu kemudian menambah.
Yang itu tidak diatur di dalam peraturan.
Sebetulnya itu sudah cukup.
KPK sudah bisa bergerak berdasarkan.
Kemudian polisi juga begitu.
Jaksa juga begitu.
Masing-masing punya landasan hukum.
Dan memang masing-masing mempunyai.
Karakteristik atau perbedaan.
Harus dipahami KPK itu kan hadir belakangan.
Ya muncullah KPK yang seperti sekarang.
Jangan kemudian ditarik lagi.
Menjadi KPK yang tumpul.
Yang mandul dengan berbagai bentuk cara.
Dengan revisi dan seterusnya.
Jadi memang saya kira.
Ini juga bisa menjadi presiden buruk.
Bagi penegakan hukum secara umum.
Pemberantasan korupsi secara umum.
Terutama sebetulnya KPK sebenarnya.
Karena KPK akan disorot betul.
Oleh banyak kalangan.
Karena memberikan privilege tertentu.
Atau keistimewaan tertentu.
Bagi institusi tertentu.
Ada keistimewaan misalnya.
Bagi institusi penegak hukum. Ya.
Tapi bagaimana dengan institusi yang lain?
Nanti kalau kemudian semua orang.
Privilege yang sama.
Tentu KPK juga tidak boleh.
Kemudian KPK berkelit.
Karena KPK mempertontonkan.
Dengan cara menandatangani MOU.
Yang isinya menurut saya.
Cara-cara penegakan hukum itu.
Nah, ini sebetulnya presiden buruk.
Seperti ini yang sebenarnya.
Di banyak tempat sebenarnya, tidak.
Hanya di KPK.
Itu kadang-kadang dia mereduksi.
Peraturan perundang-undangan itu sendiri.
Jadi MOU itu menjadi.
Semacam strategi lain.
Untuk bagaimana mengakali.
Dalam tanda kutip ya.
Mengakali peraturan perundang-undangan.
Yang sudah strict.
Kemudian MOU lahir.
Dan muncullah sebuah prinsip.
Yang biasanya digembar-gemborkan adalah.
Bahwa MOU itu adalah perjanjian.
Para pihak yang harus ditaati bersama.
Padahal mereka tahu.
Mempengaruhi atau memperlemah.
Bahkan tadi saya tunjukkan di pasal 10.
Dia bisa melangkahi apa yang ada di undang-undang.
Jadi ini bentuk diskriminasi juga.
Sebetulnya, ada privilege tertentu.
Diberikan kepada pihak-pihak tertentu.
Artinya ke depan.
Artinya ke depan ini akan ada.
Bisa tidak menjadi kemungkinan.
Lembaga lain yang kerap.
Menjadi obyek penyidikan KPK.
Itu akan meminta hal yang sama.
Ya boleh jadi.
Bagaimana kalau ke depan?
Nanti kementerian minta.
Supaya koordinasi juga dengan menterinya.
Harus menteri tahu.
Kalau bawahannya dipanggil misalnya.
Bagaimana jika kemudian.
DPR juga minta seperti itu.
DPD juga begitu.
Kemudian Mahkamah Konstitusi.
Ya tentu masing-masing pihak.
Berhak dong membuat.
Prakteknya begini begitu.
Nah, ini yang saya sebut tadi.
Ini tidak baik bagi.
Cara-cara penegakan hukum.
Sebetulnya kan kita punya undang-undang ya.
Penegakan hukum itu kan harus tegas.
Terutama mengenai pemberantasan korupsi.
Itu harus tegas.
Kemudian harus cepat ya.
Harus kita hilangkan ya.
Kalau kemudian mau menangkap koruptor.
Koruptornya lari duluan gitu.
Kemudian barang-barang buktinya.
Dan hal-hal seperti ini kan yang akan terjadi gitu.
Penegakan hukum itu memang.
Dengan cara yang tegas.
Dengan cara yang cepat.
Jadi berbeda dengan.
Kalau kita bertamu ke rumah orang.
Tapi kalau kemudian.
Ini kan bukan bertamu kan.
Jadi ini konteksnya adalah.
Mengejar seseorang yang.
Ya harus pakai cara-cara yang cepat.
Kalau perlu ada penyadapan.
Kalau perlu ada.
Penyitaan penyitaan.
Kalau perlu dicegah ke luar negeri.
Ya beginilah karakter penegakan hukum.
Karakter penegakan hukum.
Bukan karakter bertamu.
Kemudian minta izin.
Ini jauh dari soal masalah etika atau.
Dan lain sebagainya begitu ya.
Kalau kemudian datang.
Ya tentu beda konteksnya.
Dengan mengejar seseorang pelaku pidana. Ya, yang
Yang aku takutkan ini, Bang Oce.
Dan juga Indra.
Adalah nanti akan ada banjir.
Dari lembaga lain.
Sehingga KPK tidak sulit untuk menolak.
Karena kan sudah.
Jadi MOU tiga lembaga ini.
Ini pastinya akan.
Orang melihat diskriminasi.
Kemudian membuat iri banyak lembaga.
Kok cuman kepolisian kejaksaan?
DPR boleh dong.
Bikin MOU KPK dengan DPR.
Kementerian boleh dong.
Mahkamah Agung dan sebagainya.
Dan orang akan minta perlakuan yang sama.
Dan kemudian yang lain adalah soal ya tadi.
Kalau itu dilakukan oleh KPK.
Bukan percepatan.
Tapi perlambatan pemberantasan korupsi.
Jadi artinya ini bisa menjadi.
Kalau dilihat secara makro.
Ini kayak jadi si malakama.
Sebenarnya bagi KPK.
Satu sisi barangkali positif.
ICW mendukung penguatan.
Tiga institusi ini untuk pemberantasan korupsi.
Tapi harusnya juga ada penegasan.
Semangat MOU ini bukan dimaksudkan.
Untuk melindungi praktek mafia hukum.
Yang terjadi di lembaga penegak hukum.
Karena kalau itu.
Tidak terjadi orang lagi-lagi wasangka gitu ya.
Menganggap bahwa ada diskriminasi yang dilakukan oleh.
KPK, terhadap institusi yang lain.
DPR juga akan minta perlakuan sama.
Kalau melakukan proses pemeriksaan.
Panggilan dan sebagainya.
Nah, problemnya kalau pimpinan DPR bermasalah.
Kalau soal permintaan izin atau pemberitahuan.
Yang disampaikan KPK.
Bahasanya adalah pemberitahuan ini.
Sebenarnya kalau kita lihat.
Sempat muncul hal yang sama.
Ini di dalam internal Polri sendiri.
Melalui surat instruksi Polri.
Yang mengatakan kalau ada penggeledahan.
Pemeriksaan di internal Polri.
Harus atas pemberitahuan kepada Kapolri, sempat disorot di CW juga. Ya, betul. Nanti kita akan ulas lebih lanjut ya. Kita simpan terlebih dahulu. Setelah jeda berikut kami akan.

Kali begitu. Jadi kalau kelembagaan semuanya mengikat. Karena waktu itu surat telegram itu kan mereka selalu berasumsi bahwa ini kebutuhan hanya buat internal. Ya, berdalihnya saat itu untuk kepentingan internal ya. Internal Polri. Tapi buat internal, cuman kan dalih internal itu agak susah bicara soal praktek. Ketika ada proses pemeriksaan yang dilakukan oleh pihak luar, dia akan selalu bilang, berdalih bahwa dalam telegram Kapolri ada permintaan bahwa harus lo izin dulu bos sebelum melakukan buat. Bisa digunakan eksternal juga.
setelah jadwal berikut kami akan ulasnya
Dicantumkan dalam MOU. Apakah ini memang sudah bisa dibaca ini adalah niatan dari Polri begitu untuk kemudian memberikan poin-poin seperti ini? Ya, memang apa yang dilakukan
Membau dengan KPK. Tapi menempatkan pihak-pihak tertentu yang sebenarnya diragukan soal integritas, kredibilitasnya, itu yang harusnya dihindari oleh KPK. Nah, ya. Ya, kita tahan dulu ya. Kita akan coba dengarkan terkait dengan soal penyidik ini yang berada di dalam KPK. Selalu menjadi ada perdebatan soal penyidik merekrut penyidik independen sebanyak-banyaknya begitu ya, karena akan membuat kinerja KPK jauh lebih independen. Ya. Begitu. Karena memang yang sekarang terjadi adalah banyak.
proses penyidikan yang terkenal kpk
Bagaimana pertanyaan publik, kok yang mendistribusikan penyidiknya ke KPK, kenapa nggak dia perkuat di internal kepolisian sendiri? Karena mereka juga punya direktorat 3 Tipikor. Jadi kalau orang-orang baiknya justru didistribusikan ke KPK, jadi pertanyaan, lalu kerja mereka untuk memproses oknum-oknum kepolisian sejauh mana? Itu menjadi pertanyaan. Nah, di luar yang itu kan juga ya di KPK itu punya semacam apa proses rekrutmen tenaga penyidik pegawai KPK yang sangat ketat gitu ya. Nah, ini yang terjadi adalah beberapa kasus itu sering kali tadi tuh ada upaya-upaya diskresi pihak tertentu yang sebenarnya tadi membuat proses rekrutmen yang ketat itu menjadi agak longgar dengan menempatkan apa tadi ada semacam permisi beberapa apa ya bisa dikatakan soal integritas itu mungkin bisa porsinya dikurangi, soal kapasitas itu sangat permisif untuk
Yang baik begitu ya. Betul, Betul, itu sangat mungkin terjadi. Nah, itu yang juga waktu itu kita kritik di zamannya Pak Ruki waktu itu. Jadi banyak menempatkan teman-teman Polri, padahal menurut kita sebenarnya kalau mau ya Polri juga harus juga berjuang di internal mereka. Jadi jangan sekedar Diperbaiki internal, jangan hanya perbaiki internal dulu. sementara KPK rekrutlah penyidik independen. Ya, kalau bicara soal rekrutmen penyidik independen kan kita dari dulu sebenarnya sudah mendorong bahwa KPK, pimpinan KPK harus punya keberanian tuh untuk merekrut penyidik dari internal mereka sendiri. Tapi rupanya di internal KPK sendiri ini mengalami hambatan ya? Ya, kalau jumlah komposisi kan benarkah tidak ada kabar yang berkembang begitu di internal KPK yang didapat oleh tim liputan kami di sana bahwa para pemimpin KPK, tidak bicara komisionernya yang sekarang ini, tapi petinggi-petinggi di internal KPK sendiri rupanya tidak memprioritaskan untuk mengambil penyidik-penyidik independen lebih banyak. Nah, itu yang juga kita persoalkan ya. Kenapa?
Tidak melakukan proses rekrutmen sendiri. Jadi bukan penyidik independen, mungkin biasanya penyidik yang dilakukan oleh KPK. Artinya mau polisi, jaksa, mantan polisi, mantan jaksa bisa masuk.
Bukan tenaga-tenaga yang diperbantukan tuh. Jadi operan dari pihak luar kemudian melakukan proses seleksi. Pertanyaan berikutnya, apakah proses seleksinya dilakukan dengan ketat atau ada pengurang-kurang syarat atau kriteria yang itu.
Berbeda dengan pegawai KPK yang lain. Nah, di sisi yang lain juga kita mengingatkan bahwa penempatan pihak luar ke KPK itu kekhawatirannya soal dualisme loyalitas. Oh, oke. Jadi sebenarnya kan pertanyaannya apakah jaksa di KPK itu sebenarnya loyalnya ke mana sih? Ke KPK-nya Mungkin Tidak dua-duanya? KPK-nya atau ke Jaksa Agung? Begitu juga dengan polisi. Itu sangat mungkin terjadi. Jadi dulu di era jilid 1 atau 2 saya masih ingat sekali bahwa ada permintaan untuk bagi penyidik KPK yang berasal dari kepolisian itu melakukan koordinasi-koordinasi dengan di teman apa misalnya pejabat di Mabes Polri. Nah, itu kan bisa berbahaya. Akhirnya menghambat ya, menghambat. Bisa saja sangat memungkinkan untuk bocornya proses penyidikannya dilakukan oleh KPK atau tadi penanganan-penanganan kasus yang melibatkan internal itu nggak akan mungkin terjadi gitu. Baik, singkat saja Bung Oce terakhir, bagaimana Anda melihat sejauh ini
Pelemahan terhadap KPK.
Ya, itu memang yang paling.
Serangan dari luar.
Serangan dari eksternal itu tidak bisa berhasil.
Maka bisa dilakukan.
Kelembagaan KPK itu sendiri.
Dari dalam begitu. Dan.
Cara-cara itu tadi sudah disampaikan oleh.
Sudah pernah dicoba dan.
Tampaknya memang bisa membuat.
KPK menjadi lembaga yang
Menyerang dari dalam itu memang.
Efeknya juga akan.
Akan berdampak luar biasa bagi.
Kinerja KPK tentunya. Dulu.
Berbagai cara bisa dilakukan.
Baik itu ketika.
Menggembosi atau memperlemah.
Jajaran staf penyidik dan seterusnya.
Kemudian atau juga bisa.
Memperlemah dari sisi.
Komisionernya sendiri. Jadi memang.
Adalah salah satu tulang punggung.
KPK begitu. Kerja core business.
KPK itu kan penegakan hukum ya.
Kemudian kalau dia butuh penyidik, dia butuh.
Penuntut umum. Kalau kemudian.
Penyidik tidak ada, tentu.
Akan berpengaruh pada.
Kinerja. Atau kalau ada penyidik.
Tapi penyidiknya tidak punya.
Visi atau misi dalam pemberantasan korupsi.
Ini juga akan berpengaruh pada.
Kredibilitas lembaga. Jadi di sinilah.
Perlu berpikir keras.
Merencanakan dengan lebih baik untuk.
Merekrut itu dari berbagai macam.
Sumber dan sebetulnya perdebatan.
Hukumnya relatif tidak ada karena.
Mahkamah Konstitusi pada tahun 2016.
Sudah memutuskan bahwa KPK.
Boleh merekrut penyidik sendiri.
Tidak perlu lagi ragu sebetulnya dari sisi.
Dasar hukum. Baik, kita.
Kawal saja nanti bagaimana jalannya.
MOU atau nota kesepahaman ini.
Apakah memang memperkuat kinerja?
Tiga lembaga penegakan hukum terutama mungkin.
KPK sebagai lembaga terdepan.
Pemberantasan Korupsi. Kita
Kawal juga intinya garis besarnya adalah.
Kita tolak pelemahan terhadap.
Upaya pemberantasan korupsi terutama.
Melalui lembaganya pelemahan terhadap KPK.
Kita tolak bersama, kita kawalin bersama. Terima kasih.
Bung Oce Madril, terima kasih Bung Emerson Yunto.
Telah hadir bersama kami di CNN Indonesia.
Prime News malam ini.